Bella bikinin teh nih buat Om Arta.
Afif, kamu tuh ke mana aja?
Bella itu sering cerita sama tante.
Kamu gak pernah hubungin dia.
Afif gak pernah datang.
Ini Om Arta nyariin ini.
Ngapain kamu ke sini?
Siapa yang ngirim kamu ke sini?
Pasti perempuan jahat itu.
Perempuan jahat itu Sylvia.
Pasti Sylvia kan yang ngirim kamu ke sini.
Kenapa? Kamu bunuh suami aku.
Kamu sekarang bunuh aku.
Aku gak mau. Pergi kamu, pergi, pergi.
Bunuh aku.
Pergi kamu.
Jangan kasih tahu di mana Bella berada.
Pergi kamu, pergi.
Pergi! Enggak, aku gak akan kasih tahu.
Enggak, pergi kamu, pergi!
Pergi kamu, pergi.
Ibu, ibu.
Tuan gak apa-apa, Tuan.
Tuan gak apa-apa. Tuan.
Apa? Di rumah sakit jiwa?
Ngapain Papa di rumah sakit jiwa?
Maaf, Om. Afif, tunggu. Ada apa, Afif?
Papa pingsan di rumah sakit Jiwa Persada.
Maaf ya, Om.
Ngapain Mas Arta di rumah sakit jiwa?
Bella kan ada di sana.
Gawat ini, Mas Arta akan tahu segalanya.
Aku harus melakukan sesuatu.
Om, Om, Om mau ke mana?
Ayo cepet, Afif udah mau jalan.
Kalau dia bisa tahu Saira ada di sini, pasti dia tahu Bella ada di mana.
Beliau mengalami depresi berat.
Stres karena tidak dapat mengontrol emosinya.
Akhirnya beliau jatuh pingsan.
Tapi beliau sudah bisa diizinkan pulang dengan satu syarat.
Beliau harus banyak istirahat di rumah.
Saya lebih menyarankan sebaiknya beliau dipindahkan dulu ke tempat yang lain.
Karena di tempat yang baru maksud saya itu akan membantu beliau lebih tenang.
Bisa mendapatkan energi dan udara yang lebih segar.
Itu sangat baik buat ketenangan beliau dan tentunya untuk pemulihan kesehatan beliau.
Pak, aku udah coba telepon, tapi dia bilang dia nggak tahu apa-apa.
Sini, biar papa aja yang telepon dia.
Handphonenya nggak aktif.
Pa, kata dokter, Papa sudah boleh pulang.
Hanya butuh banyak istirahat.
Pak, Afif berani bersumpah.
Afif bener-bener gak tahu.
Kalau ibu mertua Afif ada di sini.
Afif banyak salah sama keluarganya Bella.
Afif merasa berdosa, Pak.
Mungkin dosa Afif nggak bisa dimaafkan.
Ternyata belum ada yang tahu di mana Bella berada.
Sebenarnya ke mana dia pergi?
Tadinya kupikir dia masih ada di sini.
Siapa yang telah mengeluarkan dia dari sini?
Temenin papa maunya ke mana ya.
Pak, hati-hati di jalan ya, kasih kabar.

kata dasar peliti
Mama senang banget loh Afif ikut.
Ya lumayan lah ada suasana baru.
Siapa tahu dia bisa melupakan masalahnya.
Pak, koper-kopernya ya.
Akhirnya nyampe Bandung juga.
Itu Om Arta kan?
Omar tuh udah sembuh dari koma.
Iya, Bel, benar.
Itu Om Arta.
Gimana perasaan papa?
Bella, jangan sekarang.
Emangnya ada apa sih, Reno?
Nanti aku jelasin, sekarang kamu ikut aku ke dalam.
Kamu kenapa sih?
Kenapa kamu gak kasih tahu aku?
Kalau Om Arta itu udah siuman dari koma.
padahal kamu tahu itu sebenarnya
Tahu itu semua, Reno.
Bella, Bella, kamu tenang, jangan marah-marah kayak gini.
Kasian janin kamu.
Iya Bel, kamu tenang dulu ya.
Kamu kan tahu.
Aku itu sangat dekat dengan Om Arta.
Aku udah anggap dia seperti ayah kandung aku sendiri.
Dari kecil aku udah anggap Om Arta itu.

oh asuh enak kalah